Rencana pemberlakuan kembali pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta.
Menuai sorotan terkait komunikasi dan juga koordinasi dengan pemerintah pusat.
Hal ini setelah Ketua Komite Kebijakan Penanganan COVID-19 Airlangga Hartarto.
Mengkritik langkah Pemprov DKI yang disebut berimbas pada pasar keuangan.
Ditemui ketika melakukan peninjauan kerja di Pluit Sabtu siang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan
Langkah Pemprov memperlakukan PSBB telah sesuai dengan amanat Presiden Joko Widodo.
Untuk mengutamakan kesehatan dan keselamatan dibanding perekonomian.
Riza juga mengatakan Pemprov DKI Jakarta terus membangun komunikasi.
Baik ke daerah, di daerah penyangga maupun ke pemerintah pusat terkait kebijakan ini.
PSBB akan kembali diberlakukan di Jakarta Senin besok.
Seiring lonjakan berbagai parameter penularan virus corona di ibu kota.
Kemarin Pak Gubernur memimpin rapat juga berkoordinasi dengan daerah-daerah sekitar.
Atau daerah-daerah tetangga ya.
Dan kebijakan yang kami ambil tidak sepihak.
Tentu kami ambil berdasarkan fakta dan data, berdasarkan masukan para epidemiologi.
Masukan pakar dikoordinasikan di internal dengan semua unit kegiatan.
Dengan semua instansi, SKPD, OPD, bahkan juga sejajaran horizontal.
Dengan Pangdam, dengan Kapolda dan semuanya, Kajati dan lain kami koordinasikan.
Juga dengan pemerintah pusat.
Langkah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan untuk menerapkan kembali PSBB.
Secara ketat kabarnya tidak mendapat restu dari pemerintah pusat.
Sejumlah menteri Jokowi di bidang ekonomi mengomentari rencana Anies.
Dan menilai langkah Anies tarik rem darurat justru membuat ekonomi tercekat.
Pro kontra mewarnai kebijakan Pemprov DKI Jakarta terkait rencana PSBB ketat.
Benarkah pemerintah pusat dan juga Pemprov DKI Jakarta tidak satu suara terkait PSBB ketat di ibu kota?
Kita akan ulas pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Ada Pak Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Pak Yani, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, assalamualaikum.
Dan ada Bang Dhani Amrul Ihdan, tenaga ahli utama dari kantor staf Presiden.
Bang Dhani, selamat malam.
Selamat malam, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Salam sehat seluruh pemirsa CNN yang berbahagia.
Ada Pak Trubus Rahardiansyah.
Analis kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Selamat malam Pak Trubus.
Selamat malam, Mas.
Bapak-bapak, kita bahas soal PSBB ketat di ibu kota yang kemudian direspon oleh banyak pihak.
Termasuk oleh pemerintah pusat di menteri-menteri dari Presiden Jokowi.
Sebelum saya akan tanya satu persatu, tapi kita coba lihat lagi, kita dengar lagi.
Seperti apa kemudian Pak Anies Baswedan, Gubernur DKI Jakarta.
Menyampaikan kepada masyarakat soal PSBB yang akan kembali diberlakukan di ibu kota.
Kita lihat pernyataan yang berikut ini.
Dari tiga data ini, angka kematian, keterpakaian tempat tidur isolasi,
Keterpakaian ICU khusus COVID menunjukkan bahwa situasi wabah di Jakarta ada dalam kondisi darurat.
Kita terpaksa kembali menerapkan pembatasan sosial berskala besar seperti pada masa awal pandemi dulu.
Baik, Bang Dhani, saya akan langsung ke istana terlebih dahulu.
Bang Dhani, ini Pak Anies sudah akan memperlakukan PSBB seperti masa awal.
Tapi kok rasa rasanya sejumlah menteri Pak Jokowi agak agak menanggapi tidak setuju ini.
Apalagi secara dilihat secara ekonomi.
Sebetulnya bagaimana Bang Dhani Istana menyikapi PSBB ketat di Jakarta?
Benarkah tidak ada restu atau belum ada koordinasi dengan pemerintah pusat soal PSBB ini?
Pertama yang harus perlu kami tekankan adalah bahwa apa yang dilakukan oleh gubernur, kepala daerah di Indonesia.
Termasuk adalah Gubernur DKI, itu adalah mengejawantahkan apa yang diarahkan oleh Presiden di dalam rapat-rapat terbatas.
Sejak 2 minggu yang lalu ketika ada eskalasi yang meningkat.
Terlebih lagi minggu kemarin juga di dalam ratas disampaikan untuk segera dilakukan evaluasi total.
Pengetatan dan injak rem.
Nah, kata-kata pengetatan injak rem.
Itu kan dikejawantahkan dengan baik oleh gubernur.
Dalam hal ini Gubernur DKI untuk menyiapkan pengetatan-pengetatan itu.
Termasuk melanjutkan PSBB yang pernah ada, yang memang tidak pernah dicabut PSBB itu.
Diteruskan PSBB itu yang insya Allah akan dilaksanakan di hari Senin besok.
Nah, itu yang pertama.
Lalu yang kedua, perlu juga kami tegaskan bahwa 2 hari yang lalu.
Itu ada operasi justisi tentang penanganan.
Dan juga penggunaan masker dengan implementasi protokol kesehatan.
Sesuai dengan Inpres di mana ada punishment terhadap pelanggaran baik individu maupun kelompok.
Dan juga dunia usaha yang melanggar.
Ini adalah salah satu implementasi dari Inpres tentang keseriusan pemerintah di dalam hal penanganan kesehatan.
Yang ketiga, yang perlu juga kami sampaikan adalah bahwa beberapa menteri.
Berpendapat tentang atau mengkritisi tentang rencana PSBB.
Itu sebetulnya dalam kaitan mensupport dan mengintegrasikan persiapan PSBB tersebut.
Karena bagaimanapun pelaksanaan PSBB juga harus mempertimbangkan berbagai dampak multisektoral yang ada.
Termasuk juga permasalahan ekosistem perekonomian.
Di dalam ekosistem perekonomian itu ada yang namanya proses produksi, distribusi, dan konsumsi.
Dan itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Bahwa penanganan kesehatan adalah hal yang prioritas di antara yang prioritas.
Yang sangat terutama di antara yang utama, yang urgent saat ini adalah masalah kesehatan.
Namun demikian, proses produksi, distribusi, dan konsumsi yang menopang hajat hidup orang banyak juga harus diperhatikan.
Sehingga Pak Menko mencoba untuk juga memberikan beberapa masukan.
Bahwa harus disiapin dulu nih dengan dunia usaha seperti apa, WFH, WFO.
Itu pengaturannya seperti apa untuk orang ke kantor, kemudian proporsi di kantornya, kemudian shift shift pekerjanya.
Transportasi publiknya juga mesti diatur.
Jadi semangatnya sama.
Bahwa ini pusat dan daerah punya niat baik untuk mempercepat penanganan COVID ini.
Di dalam cascadingnya, implementasi di lapangan, tentu masing-masing ini berupaya mewujudkan sesuai dengan sektor masing-masing.
Agar output dan outcome-nya tercapai.
Sehingga Pak Menko menyarankan nih, ini disiapin ini dulu, disiapin dulu tatanannya.
Jadi ini tidak ada hal yang berbeda secara signifikan gitu.
Bahwa ini adalah semua saling melengkapi, semua saling mensupport dan saling mendukung untuk penanganan COVID ini dengan baik.
Baik, Bang Dhani, tapi yang jelas menteri-menteri Pak Jokowi ini mengatakan misalnya Pak Menko Perekonomian.
Ini IHSG anjlok setelah pengumuman dari Gubernur Anies.
Artinya juga kalau merespon apa yang tadi Anda katakan.
Anda mau mengatakan bahwa sebelum membuat kebijakan untuk PSBB total dulu, disiapkan dulu dong seharusnya semuanya.
Itu maksudnya seperti apa?
Karena kan kemudian dampaknya ini yang direspon langsung oleh para menteri Pak Jokowi di bidang ekonomi.
Ya tentu dampak psikologis adanya PSBB bukan hanya di Indonesia tapi di negara lain juga namanya dampak multisektoral.
Termasuk ekonomi, indeks harga saham gabungan, dan masalah psikologis dalam hal demand and supply.
Dalam mekanisme pasar tentu itu berpengaruh.
Nah, oleh karena itu.
Memang di dalam mengumumkan persoalan permasalahan PSBB.
Ini adalah hal yang penting, urgent.
Namun demikian kita juga harus memperhatikan psikologis pasar.
Nah, jadi itu yang dipesankan sehingga kita semua harus mempersiapkan.
Nah, oleh karenanya.
Pemerintah pusat juga meminta kepada pemerintah Provinsi DKI.
Dalam waktu 1-2 hari ini untuk membangun dialog kolaboratif.
Dengan beberapa organisasi dunia usaha.
Termasuk di bidang pariwisata, hotel, kemudian juga restoran, sektor retail.
Termasuk juga sektor manufaktur.
Yang saat ini sebagian sektor manufaktur itu sudah memiliki daya beli yang cukup baik.
Nah, sudah mulai beroperasi, sehingga ini perlu diatur kembali.
Protokol kesehatannya seperti apa, konsekuensi konsekuensi logis apabila dilakukan pembatasan seperti apa.
Nah, ini kan perlu hubungan kolaboratif dengan dunia usaha.
Sehingga semua.
Punya arah yang sama.
Jadi arahan dari presiden dikejawantahkan oleh kementerian dan lembaga.
Dan oleh pemerintah provinsi dengan menyiapkan program plan of action.
Yang sejalan untuk mencapai output dan outcome yang kita harapkan bersama.
Yaitu berhasilnya penanganan COVID.
Khususnya bidang kesehatan yang menjadi prioritas kita bersama.
Oke, Pak Ahmad Yani.
PKS mendukung langkah Gubernur Anies untuk menerapkan PSBB total.
Tapi di sisi yang lain.
Banyak pihak yang merasa Pak Anies belum berkoordinasi oleh banyak orang sebelum memutuskan.
Sehingga ini tadi banyak dikomentari oleh Menteri di bidang ekonomi Pak Jokowi soal kebijakan ini.
Sehingga berdampak terhadap perekonomian.
Bagaimana Anda melihat ini?
Benarkah kemudian Pak Anies sebetulnya membuat kebijakan ini atas pertimbangan tanpa melihat efek-efek setelah itu?
Karena ini yang akan banyak sekali dampaknya terhadap kehidupan masyarakat.
Tapi dijawabnya nanti, kita break.
Kami akan segera kembali.
Lagi.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan langsung ke Bang Ahmad Yani.
Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Yang tentu saja mendukung langkah Gubernur DKI Jakarta untuk memperlakukan PSBB total lagi.
Atau PSBB ketat.
Atau PSBB di awal awal masa pandemi.
Bang Ahmad Yani, kebijakan Gubernur Anies langsung direspon.
Termasuk oleh para menteri-menteri Pak Jokowi, terutama di bidang ekonomi.
Ini tampaknya sentilan-sentilan ini Bang Ahmad Yani terhadap gubernur.
Karena dampaknya langsung menyasar terhadap perekonomian dari kebijakan ini.
Tanggapan Anda seperti apa, Bang Ahmad Yani?
Saya kira satu kebijakan yang diambil oleh Pak Gubernur akan menerapkan PSBB secara ketat. Ya.
Ini satu langkah yang sangat tepat.
Tentunya beliau mengambil langkah ini.
Itu sudah dengan pertimbangan pertimbangan yang matang.
Sudah dilihat bagaimana tentang masukan-masukan dari para ahli ya.
Ya, berkaitan tentang masalah COVID ini.
Nah, tentunya termasuk juga tentang masalah ekonomi.
Beliau juga sudah pertimbangkan.
Karenanya di saat akan diterapkan tentang masalah PSBB yang secara ketat.
Masih diberikan kesempatan.
Ada 11 usaha masih tetap bisa berjalan.
Hanya mungkin tadi polanya kembali.
Bagaimana secara ketat mengikuti aturan.

Sudah dipertimbangkan oleh Pak Gubernur.
Nah, kalau tadi dengan ada menteri ya yang punya pandangan juga yang sama.
Saya kira ini dari keduanya bisa persoalan tadi komunikasi yang harus dilakukan secara intensif.
Dan koordinasi yang terus bisa berjalan.
Nggak ada masalah saya kira.
Nggak perlu ada kekhawatiran apabila diterapkan PSBB itu.
Ya, ekonomi terus ya, 11 kegiatan usaha terus bisa berjalan.
Tapi kan kalau kembali ke PSBB awal.
Bang Ahmad Yani, tentu akan jauh berbeda dengan apa yang sudah kita jalani di PSBB transisi ini.
Akan ada dampak terhadap usaha usaha kecil misalnya.
Karena juga konsumsi atau perekonomian kita disumbang juga oleh konsumsi rumah tangga begitu.
Nah, ini kan yang mungkin juga menjadi sorotan dari pemerintah pusat.
Bagaimana kemudian gubernur tidak hanya membuat kebijakan.
Untuk PSBB kembali ke awal.
Tapi juga dipertimbangkan soal dampak secara ekonominya tadi.
Karena sampai hari ini pun kita belum tahu detailnya seperti apa.
Ya, saya kira apa yang sudah menjadi keputusan ini.
Semuanya nanti akan dipersiapkan oleh Pak Gubernur.
Ya, untuk mendukung langkah-langkah yang diambil dalam masalah penerapan PSBB.
Ya, orang-orang yang memang tadi terdampak, terutama yang tidak mampu, ya.
Ya, sudah barang tentu nanti akan diberikan bantuan sosial.
Sebagaimana pada waktu lalu.
Kemudian juga bagaimana ke depan masyarakat bawah ini juga harus menjadi perhatian.
Nah, ini biasanya juga UMKM diperhatikan lagi.
Bagaimana upaya-upaya yang dilakukan oleh Pak Gubernur untuk bisa membangkitkan ekonomi mereka.
Nah, tetapi yang harus kita catat adalah bahwa kondisi sekarang.
Di mana adanya peningkatan tentang masalah penularan COVID-19 ini.
Yang memang lonjakannya begitu besar.
Sehingga sebagaimana disampaikan oleh Pak Presiden juga di hadapan para menterinya.
Bahwa kesehatan ini adalah yang paling utama.
Nah, tadi juga Bang Dhani juga sudah ungkapkan ya.
Bahwa menteri, ya presiden, begitu juga Pak Gubernur punya keinginan yang sama.
Bagaimana prioritas utama adalah kesehatan.
Saya ke Pak Trubus Radiansyah.
Pak Trubus sudah menyimak tadi ya Pak ya.
Dari Bang Dhani dari Istana, Pak Ahmad Yani dari PKS DPRD DKI Jakarta.
Jadi sebetulnya di balik kebijakan kembali ke PSBB awal ini.
Menurut Anda, Pak Trubus, ini adalah soal problem komunikasi sajakah lagi-lagi antara pusat dan juga daerah?
Atau memang beda ini sudut pandangnya melihat penanganan COVID-19?
Antara daerah dan juga pemerintah pusat di istana begitu.
Atau di kementerian para menteri Pak Jokowi?
Iya, menurut saya memang itu ada satu soal komunikasi yang memang ada distorsi di situ.
Ada terjemahan yang salah itu ya dalam memahami bagaimana kemauan presiden.
Tetapi di situ memang ada warna di situ.
Sebenarnya kan harusnya kolaboratif kan harusnya.
Tetapi ini yang terjadi malah kompetitif gitu ya.
Sehingga kritik kritik muncul itu.
Muncul.
Karena kita sama-sama NKRI harusnya kan satu bangunan itu ya.
Kompetitifnya di mana Pak Trubus?
Kompetisinya ya di situ masing-masing menunjukkan apa.
Artinya pusat menganggap pada awalnya.
Itu kan menganggap bahwa ekonomi sama kesehatan itu berjalan bersamaan.
Tetapi berikutnya kemudian dinyatakan bahwa.
Oke, kita memprioritaskan persoalan kesehatan, public health-nya diutamakan.
Tapi belakangan lagi setelah diterjemahkan oleh.
Oleh Gubernur DKI, kemudian kan munculnya kita lebih fokus kepada istilahnya.
Skala mikro dan komunitas.
Nah, ini kan menjadi di publik sendiri jadi bingung gitu loh.
Karena apa? Karena pola komunikasi ini seolah olah memang mengindikasikan.
Tidak saja ego sektoral, juga menonjolkan ada masing masing di dalam apa.
Istilahnya lupa dalam menangani soal covid itu sendiri.
Jadi mereka asik berdiskusi, asik berdebat.
Soal itu, tapi COVID-nya sekarang hampir menembus 4.000 kan gitu perharinya.
Nah ini atau DKI Jakarta sudah sampai 1.000.
Tetapi dengan pertimbangan masing-masing tentu ya kan.
Artinya pemerintah pusat punya argumen sendiri.
Dan pemerintah daerah cuma argumen sendiri kalau kita lihat gitu ya.
Nah, masing-masing membenarkan dirinya sendiri dalam hal ini.
Malah justru akhirnya publik melihat bahwa keputusan untuk melakukan PSBB ini sendiri.
Karena yang terbayang di publik itu adalah ada 11 sektor itu yang pada akhirnya.
Di luar sektor itu akan ditutup kan.
Karena 11 sektor itu kalau kita merujuk pada Pergub 33.
Meskipun nanti pengertian PSBB total atau pengertian PSBB ketat ini juga perlu di.
Apa menurut saya disosialisasikan dulu kepada masyarakat sehingga nanti masyarakat tidak bingung juga gitu.
Tetapi di publik sendiri kan terjadi polemik karena yang menolak juga cukup banyak gitu kan.
Penolakan cukup banyak.
Di satu sisi di pemerintah pusat sendiri ada yang menolak, ada yang pro gitu.
Nah, di masyarakat sendiri juga seperti itu.
Nah, ini menurut saya supaya pelaksanaannya efektif, ini kan jadi pertanyaan nanti efektifkah kebijakan ini?
Tentu saya sendiri juga pesimis akan efektivitasnya karena tentu.
Gus.
Satu yang pertama ya kan, ini kan koordinasi dengan wilayah penyangga juga belum optimal.
Artinya wilayah penyangga juga ada sebagian yang masih menolak walaupun belum semuanya.
Yang kedua adalah masyarakat sendiri dalam posisi kebutuhan kebutuhan dasarnya itu juga belum disiapkan kan gitu.
Kalau kita disuruh di rumah saja kan ya tentu ada kejenuhan juga.
Nah, di sisi lain juga lemah di dalam pengawasan.
Kan selama ini kan pengawasannya sangat lemah, jujur aja ya kan, pengawasan di dalam bagaimana mobilitas masyarakat yang begitu tinggi begitu PSBB transisi.
Kemudian juga law enforcement juga kelihatannya juga sangat lemah.
Meskipun DKI Jakarta belakangan ini sudah mengumumkan ada 2,8.
Miliar yang dana yang terkumpul dari denda-denda yang sudah dilaksanakan.
Tetapi itu semua ternyata tidak membuat situasi menjadi meredah.
Artinya kita tujuannya kan memutus mata rantai penyebaran COVID.
Bukan persoalan di perdebatan komunikasi soal ini apa namanya bagaimana mereka membenarkan dengan cara cara menerjemahkan yang berbeda beda.
Nah, ini memang ada juga sudut pandang yang berbeda memang dalam melihat soal apa namanya tingginya COVID ini.
Seolah olah memang publik melihat ini yang ada panic policy kemudian munculnya gitu kan.
Nah, itu aja Mas menurut saya.
Pak Trubus, yang bikin bingung publik itu apa?
Kebijakan Pak Anies atau respon dari pemerintah pusat atau seperti apa?
Ya, memang itu dua-duanya.
Terhadap pusat sendiri juga bingung karena berubah yang saya katakan tadi awalnya pada dua-duanya lah.
Istilahnya kesehatan dan ekonomi berjalan bersamaan.
Belakangan kemudian muncul istilah ekonominya dulu yang ditinggal ya kan.
Ketika diterjemahkan itu oleh gubernur dengan rem dan gas itu kan.
Sekarang kan ngerem nih.
Tetapi kemudian rem itu ternyata diterjemahkan oleh menteri menteri itu dengan kritikan kritikan yang begitu menurut publik itu dianggap tajam kan gitu.
Ini persoalan yang kemudian publik menjadi bingung, ini harusnya bagaimana kan gitu.
Artinya dilihat secara keseluruhan lah gitu ya.
Bang Dhani, betul sebetulnya tidak ada koordinasi yang baik antara pemerintah daerah.
Pak Anies dengan pemerintah pusat sebelum mengeluarkan kebijakan soal PSBB ketat ini?
Ya, di awal juga saya jelaskan bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Anies itu mengejawantahkan di lapangan apa yang diarahkan oleh Presiden sejak 2 minggu yang lalu, seminggu yang lalu, di dalam ratas itu sudah jelas.
Yang kedua, sejak awal ketika bulan Maret terjadi masuknya kasus pertama.
Pemerintah sudah fokus terhadap masalah kesehatan.
Namun kesehatan tidak bisa dipisahkan dari ekonomi karena di dalamnya ada faktor produksi, distribusi, dan konsumsi, demand and supply yang tidak bisa kita lepaskan.
Nah, dalam kerangka itu frameworknya jelas masalah kesehatan ini menjadi prioritas.
Nah, ketika eskalasi atau kenaikan ini sudah bisa dikendalikan dalam beberapa waktu yang lalu.
Maka terjadilah yang namanya transisi menuju adaptasi kebiasaan baru.
Nah, dalam adaptasi kebiasaan baru, tentu beberapa sentra-sentra perekonomian dibuka.
Nah, karena setelah dibukanya sentra-sentra perekonomian tersebut, ternyata fakta di lapangan, kembali lagi, fakta di lapangan banyak terjadi inkonsistensi dalam pemberlakuan protokol kesehatan.
Di satu sisi, berdasarkan monef yang dilakukan oleh kantor staf presiden,
Bahwa tingkat kepemahaman orang terhadap kegunaan masker itu.
Dalam hal penggunaan masker atau konsistensi penggunaan masker, termasuk di dalamnya adalah pelaksanaan 3M itu.
Nah, sehingga karena terjadi inkonsistensi itu menimbulkan klaster-klaster baru.
Itu yang Pak Presiden bilang harus diantisipasi.
Kluster perkantoran, kluster dari rumah.
Maupun kluster potensi kluster yang ada di pilkada.
Nah, itu klaster-klaster baru yang ditimbulkan sebagai dampak adanya adaptasi kebiasaan baru dan inkonsistensi pelaksanaan protokol kesehatan.
Sehingga tidak ada pilihan lain bagi kita ketika terjadi eskalasi yang sangat meningkat dalam kurun waktu terakhir ini.
Untuk melakukan pengetatan kembali pembatasan sosial berskala besar.
Yang memang belum dicabut.
Nah, sehingga keputusan pemerintah itu memang tidak boleh kaku di dalam menghadapi pandemik ini.
Pemerintah itu harus agile, harus lincah.
Tetapi harus adaptif.
Lincah dan adaptif.
Tidak bisa keputusan 3 bulan yang lalu dengan fakta di 3 bulan yang lalu, kondisi 3 bulan.
Sama dengan sekarang, enggak.
Maka keputusan yang diambil juga berbeda dengan beberapa waktu yang lalu.
Memang dalam menghadapi pandemi ini, inilah perlunya kelincahan dalam pengambilan keputusan.
Tapi itu bukan mencela-mencela.
Bukan tidak konsisten, bukan.
Tapi itu wujud adaptifnya pengambilan keputusan yang harus segera dilakukan di lapangan untuk mengatasi permasalahan COVID ini.
Nah, sehingga filosofi itu tadi kan jelas.
Indonesia sehat, Indonesia kerja, Indonesia tumbuh.
Ini adalah tiga pilar penting.
Sehat duluan, baru kemudian bisa bekerja dan menjadi tumbuh.
Jadi ini adalah framework yang mesti kita pahami bersama dalam penanganan COVID.
Sehingga ke depan harus sektor pemerintah, pejabat publik itu harus menjadi role modelnya.
Menjadi contoh dalam implementasi protokol kesehatan.
Ya, berapa waktu yang 2 hari yang lalu ketika di launchingnya operasi justisi penggunaan masker oleh Ketua Pelaksana Pak Erick Thohir.
Itu langsung kesepakatan oleh para pejabat publik juga untuk sekaligus punya komitmen untuk melaksanakan itu.
Dan ada punishment-nya.
Tetapi tadi itu, karena pemerintah juga melihat pejabat publiknya, melihat organisasi pemerintah.
Maka kita di pemerintahan juga harus memberikan contoh terhadap implementasi dari protokol kesehatan itu.
Baru masyarakat akan comply mengikuti taat azas.
Nah, itu yang harus kita munculkan kesadaran.
Mulai dari diri kita sendiri, keluarga kita, dan komunitas di sekitar kita untuk melaksanakan protokol kesehatan.
Ada keraguan yang tadi juga disampaikan oleh sejumlah pihak, tadi juga oleh Pak Trubus.
soal ini akan efektif
Ini akan efektif atau tidak sebetulnya PSBB kembali ke awal?
Atau jangan-jangan hanya merepotkan saja apa yang sudah ditata sedemikian rupa ketika pemerintah pusat memasuki adaptasi kebiasaan baru.
Tapi kemudian DKI Jakarta justru masuk ke dalam PSBB di masa awal.
Artinya kan di masa awal semua disarankan untuk di rumah saja sebetulnya.
Begitu. Kita akan bahas usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, saya akan langsung ke Pak Ahmad Yani.
Pak Yani, jadi merespon apa yang tadi juga disampaikan oleh Pak Trubus ya.
Ada mempertanyakan apakah ini bisa efektif atau tidak sebetulnya PSBB yang kembali ke masa awal ini.
Kalau kita bicara soal penanganan atau untuk mencegah penularan COVID-19. Bagaimana Pak Yani?
Saya
Kalau kita melihat pada peningkatan penularan yang terjadi sampai dengan bulan September ini,
Apalagi dalam satu hari itu bisa peningkatan 800 sampai 1000 kasus ya.
Nah, 10 hari terakhir itu sampai 3.500-an lebih.
Ini menunjukkan bahwa persoalannya ini memang sudah betul-betul harus menjadi perhatian.
Tentang masalah kesehatan warga masyarakat.
Kenapa? Karena menurut pandangan Pak Gubernur, ya.
Bagaimana sekarang karena jumlahnya yang tertular itu begitu besar.
Sementara kemampuan untuk rumah sakit, ya tempat tidur, tempat isolasi, ruang ICU.
Sampai kalau dia pertambahan begitu besar, nggak akan mampu, nggak akan menampung.
Sehingga nanti kita khawatirkan banyaknya korban bergelimpangan.
Ya, untuk di DKI Jakarta ya kemampuan itu sudah terbatas.
Apalagi DKI ini sebagai barometer untuk wilayah wilayah daerah yang lain.
Karenanya apa yang diambil oleh Pak Gubernur ya dengan berbagai pertimbangan tadi.
Ya, tentang masalah pemakaman, ya, sehari saja sempat COVID itu ada 40 orang terus dikubur.
Kemudian ditambah lagi tentang masalah dokter, kalau Indonesia sudah 110 lebih yang meninggal.
Tenaga medis kita juga terbatas, ditambah lagi fasilitas-fasilitas kesehatan yang memang sangat terbatas.
Nah, jangan sampai nanti di Jakarta itu kolaps.
Nah, ini keputusan yang diambil adalah tepat, harus dilakukan PSBB ini.
Nah, kita lihat misalnya pada waktu lalu.
Kalau waktu lalu ya, sekitar bulan Maret, April, Mei itu diberlakukan tentang PSBB.
Maka tentang masalah penularan itu turun landai. Landai.
Tapi pada saat diterapkan PSBB transisi, ada kelonggaran-kelonggaran, ya.
Kemudian akibatnya apa? Meningkat.
Ya, meningkat untuk penularan itu.
Nah, sampai tadi ya,
Lebih dalam satu hari.
Nah ini nggak bisa dibiarkan.
Nah, karenanya kalau kita lihat adanya peningkatan-peningkatan ini.
Nah, apa yang diambil oleh Pak Gubernur, ya, memang kita berharap agar ini bisa memberikan efek jerak kepada warga masyarakat.
Karena masyarakat yang tidak disiplin.
Oke, ya baik Pak Yani, tapi keputusan gubernur ini Anda melihat juga tidak bahwa tampaknya pemerintah pusat kok agak-agak tidak mendukung?
Dari beberapa pernyataan menteri-menteri.
Pak Jokowi. Anda melihat hal itu tidak, Pak Yani?
Saya kira tentang masalah info yang saya dengar tentang masalah PSBB insya Allah akan diterapkan.
Tetapi kalau masukan-masukan dari para menteri tadi itu juga sebagai satu masukan yang memang barangkali harus menjadi pertimbangan.
Ya, sehingga semua bisa berjalan. Pemerintah pusat, ya, pemerintah daerah, ini kan daerah perwakilan dari pusat.
Saya kira biar supaya bisa berjalan, yang penting adalah kesehatan.
Harus menjadi perhatian.
Nah kalau ekonomi terus masih kita harapkan ke depan bisa berjalan.
Tetapi kalau sekarang ini adalah tentang masalah kesehatan jadi prioritas.
Kalau orang itu meninggal, kita nggak bisa hidupkan lagi.
Tapi kalau ekonomi ya nanti terus ke depan masih bisa kita tingkatkan.
Oke, Pak Trubus, ada tanggapan Pak Trubus dari Anda?
Iya, menurut saya apa namanya.
PSBB apa namanya total atau PSBB ketat nanti yang.
Ini kan terkesan publik melihatnya itu seperti romantisasi gitu.
Romantisasi itu mengkhayalkan pada masa lalu di mana kemudian tingkat penularannya.
Satu, epidemiologisnya relatif rendah jumlah PDP ODP-nya.
Yang kedua, surveillance-nya itu tingkat penularannya, artinya jumlah RT RW yang tertular itu.
Zona merah, zona hijau.
Dan zona kuningnya relatif rendah pada saat itu.
Nah, kemudian juga apa namanya layanan kesehatan.
Layanan kesehatannya pada saat itu relatif baik karena beberapa rumah sakit masih terbuka menerima.
Nah, dari situ kemudian kita kembali ke sana.
Tapi perlu diingat bahwa pada saat itu memang pengetesannya itu belum masif gitu loh.
Jadi karena waktu itu masih terbatas segala sesuatunya.
Dan waktu itu kelihatan efektif bisa berjalan karena wilayah penyangga juga mendukung pada saat itu.
Nah, sekarang ini apakah wilayah penyangga mendukung?
Nah ini informasi yang berkembang sampai hari ini kan ternyata wilayah penyangga belum satu suara.
Nah, itu belum satu langkah.
Nah ini yang menjadi menyebabkan memang tugas berat dari Pemprov DKI agar ini terkesan tidak sendirian.
Nah, ada 11 sektor nanti yang dibuka yang masih operasional.
Itu kan semua karyawan atau buruhnya itu berasal dari wilayah penyangga.
Nah, kalau ini kemudian nanti ditutup.
Nah, ini wilayah penyangga juga harus memberi solusi itu kepada mereka mereka yang tidak boleh masuk ke DKI Jakarta.
Entah dengan menggunakan penutupannya dengan ISKM, misalnya menghidupkan ISKM atau surat izin keluar masuk itu.
Atau dengan menutup jalur jalur atau jalan jalan yang menuju DKI Jakarta.
Tetapi ini kan mereka mereka yang tidak bekerja atau mereka yang kesulitan ke Jakarta yang selama ini mengais rezeki di Jakarta.
Tentu yang di wilayah penyangga juga punya solusi itu, jangan membiarkan ini.
Karena paling tidak juga ada inilah turun, artinya kepentingan negara dalam hal ini pemerintah pusat harus hadir.
Yaitu memberikan safety net, jaring pengaman sosial lah kira-kira begitu kepada mereka-mereka supaya mereka tidak merasa sebagai orang yang termarginalisasi atau menderita.
Karena memang sekarang ini daya beli masyarakat kan sudah turun sekali.
Ini konsumtifnya juga sangat rendah.
Karena itu apa pun yang dilakukan memang serba dilematis.
Tapi yang penting bagi saya adalah.
Bagaimana sekarang ini mempercepat pemutusan mata.
Rantai itu sehingga perdebatan.

di mana teranti itu
Total atau apa pun namanya transisi juga menurut saya sudah pada saatnya pemerintah pusat dan pemerintah daerah itu satu suara gitu loh.
Jadi ini Jabotabek ini satu suara, kemudian dari sisi sana Tangerang Raya juga harus satu suara gitu.
Jadi semuanya bisa dijalankan secara serentak.
Karena kalau tetap parsial seperti sekarang ini tentu kemudian akan sulit.
Karena meskipun konteksnya tetap.
PSBB karena tetap dasarnya PP 21.
dua puluh satu jadi ini yang menurut saya
Harus diimplementasinya betul-betul.
Ya, aturan-aturan yang sudah dikeluarkan.
Misalnya mengenai Pergub 41.
Kemudian ada Pergub 79.
Tentang denda progresif itu harus.
Ditegakkan itu supaya masyarakat jera gitu.
Itu yang penting, pengawasannya juga diperketat.
Gitu loh, Mas. Ya, baik.
Bang Dhani, terakhir singkat dari Anda, sudah dipastikankah
Pusat dan daerah, istana.
Dan Balai Kota satu suara.
Soal PSBB ketat ini nanti hari Senin?
Satu suara, insya Allah, dan.
Dari mulai tadi siang.
Sampai dengan malam hari ini kan dilakukan rapat.
Koordinasi yang.
Intensif ya untuk mempersiapkan.
Tatanan lapangannya yang ada.
Dan perlu juga kita pahami bahwa.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat.
Termasuk adalah kementerian dan lembaga.
Terkait di dalam penanganan COVID ini.
Nah, dalam koridor itu kan kita berpikirnya.
Dalam tatanan yang holistik ya.
Tidak bisa parsial. Sehingga kita
Untuk lebih matang lagi.
Pelaksanaan operasional di lapangan.
Nah, demikian pula.
Apa yang disampaikan oleh Pak Gubernur tentu.
Eskalasi yang terjadi di lapangan.
Nah, ini adalah suatu feedback.
Terhadap kondisi lapangan yang harus.
Disikapi dalam tatanan lebih strategis.
Jadi ini semua.
Saling melengkapi, di mana.
Pak Gubernur dan segenap jajaran.
Pemerintah Provinsi DKI betul-betul.
Concern untuk menjalankan.
Apa yang diarahkan.
Oleh Bapak Presiden.
Dalam penanganan COVID ini untuk melakukan.
Pengetatan, evaluasi total.
Dan juga pelaksanaan PSBB.
Yang insya Allah akan dilaksanakan hari Senin depan. Baik.
Kita lihat dinamikanya seperti apa.
Kabarnya besok Pak Anies akan.
Seperti yang tadi Anda.
Katakan sudah satu suara, kita.
Lihat seperti apa besok. Terima kasih banyak.
Bang Dhani, Pak Ahmad Yani, terima kasih banyak.
Pak Trubus, terima kasih banyak sudah bergabung.
Bersama dengan kami pada malam hari ini.
Pusat belanja seperti mal akan kembali tutup.
Jika PSBB kembali berlaku pada
September mendatang. Kami akan segera kembali.
Dengan informasinya sesaat lagi.